Kalau lo bukan pengecut.
Dia berani nyari masalah sama gue.
Lo ngapain datengin bokap?
Gue kemarin. Harusnya lo tahu tujuan.
Lo berani nantang gue?
Jangan kabur lo, pengecut.
Gak suka dipanggil pengecut.
Kalau lo bukan pengecut.
Nggak semuanya diselesaikan dengan otot.
Kalau lo masih mau kuliah dengan tenang.
Gak usah ikut campur urusan gue.
Kenapa sih lo selalu ceroboh?
Apa lo gak sadar di sini banyak CCTV?
Banyak petugas yang ngawasin lo di sini.
Put, Put, Putri.
Hari ini harus dikumpulin, Put.
Moga aja Putri bisa bantuin gue.
Terakhir lo naruh di mana? Biar kita cari sama-sama.
Terakhir sih gue liat di kelas, Put.
Tapi nggak ada.
Yaudah kalau gitu kita ke kelas sekarang.
Ayo, tuh kita kelas sono.
Sekarang lo kena, usus goreng.
Putri di mana ya?
Riz.
Lo liat si Putri gak?
Iya, bentar lagi kan kelas Paregar.
Harusnya dia nggak terlambat dong.
Lagian dia nggak perlu lagi kan nyuci mobilnya pangeran.
Gue penasaran dia di mana ya?
Harusnya sekarang pangeran masih bad mood.
Tapi kenapa dia malah ketawa-tawa?
Sebentar lagi jam kuliah saya.
Kamu mau saya coret absennya?
Tunggu apa lagi?
Ya Pak, udah mau masuk.
Lo yakin naro diktatnya di kelas ini?
Yaudah kalau gitu kita cari lagi ya.
Kalau emang lo yakin pasti ada kok di sini.
Lo cari yang sebelah sana deh, gue sebelah sini.
Yakin di sini naruhnya?
Gak ada ah.
Mungkin lo kali yang salah.
Kok jadi lo bertiga sih?
Tadi Reno mana?
Semua tingkah laku lo diawasin sama CCTV.
Lo udah singkirin CCTV di ruangan ini?
Perjanjiannya gue nyicil bayarnya ke lo.
Selama nggak ada hitam di atas putih.
Perjanjian itu gak berlaku.
Jadi lo masih punya utang ke gue 49.
Gak usah sok belaga lupa gitu deh.
Lo pikir gue terima uang receh lo itu yang lo lempar ke gue, iya?
Ya gue gak mau tahu. Pokoknya gue udah bayar 600 ribu.
Ya mau lo ambil atau enggak uang yang gue lempar, itu udah terserah lo.
Berarti utang lo ke gue masih ada 49.400.000.
Mulai dari hari ini.
Gue bakal lapor ini ke polisi.